Inilah rest area kilometer 260B yang berada di Jalan Tol Pejagan Pemalang,
Tepatnya di Brebes, Jawa Tengah.
Rest area tol ini adalah bekas bangunan pabrik gula peninggalan zaman Belanda pada
Tak hanya tampilan lokasi rest area yang instagramable.
Fasilitas yang tersedia di rest area tipe A ini juga cukup lengkap.
Mulai dari pom bensin, klinik kesehatan, ATM, masjid untuk beribadah,
Toilet, toko oleh-oleh, area bermain anak hingga air mancur dan taman burung.
Saat masuk ke dalam bangunan rest area, pengunjung akan langsung disambut oleh berbagai macam tempat makan.
Alhasil tempat ini juga bisa dijadikan tempat kulineran.
Para pemudik yang bosan setelah perjalanan panjang juga bisa melepas penat sambil berwisata sejarah.
Pengunjung bisa melihat langsung bekas ruang dan peralatan pabrik gula dan mesin-mesin zaman dulu.
Jelang mudik Lebaran 2022, pedagang oleh-oleh di rest area ini berharap nantinya tempat ini akan penuh dikunjungi oleh para pemudik yang hendak beristirahat.
Selama 2 tahun pandemi COVID-19 dan pemerintah melarang mudik Lebaran, kawasan rest area ini sepi pengunjung.
Di sini berdampaknya lumayan banyak ya, karena kan nggak mudik berarti kan sepi, nggak ada yang datang, apalagi rest area gitu.
Jadi ya kurang apa namanya, kurang jalan gitu usahanya gitu.
Ya, semoga rame dan juga banyak yang beli.
Rest area ini 70%-nya diisi UMKM.
Ada 100 tenan dengan sekitar 500 karyawan yang semuanya adalah warga wilayah setempat.
Menjelang mudik Lebaran 2022, pengelola rest area 260B sedang mempersiapkan sejumlah perbaikan.
Kami dari pihak pengelola yang udah kami lakukan, pertama kami lagi perbaikan akses jalan, Mbak.
Jadi di akses jalan kami lagi ngecor.
Mudah-mudahan sebelum awal puasa udah bisa di open traffic.
Kami masih tetap prokes ya Mbak ya untuk pengunjung, untuk mewajibkan prokes.
Yang mampir, yang usianya tua, kami menyiapkan peminjaman kursi roda.
Saat mudik Lebaran nanti, salah satu posko keamanan akan dibangun di res area 260B.
Jika terjadi kerumunan, pengelola akan menutup dan mengalihkan pengunjung ke rest area selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.